Bibae, segera di RCTI.
Sama sama mama saya, Om. Udah mulai nggak sayang sama.
eh papa berantem sama dia ya mau saya pukul dia

Kamu ini apa-apaan sih? Sudah ngebohongin papa mentah-mentah, sekarang kamu mukul dia lagi.
Kamu tahu nggak dia? Dia itu calon adik ipar kamu. Dan Jody tidak bersalah.
Ya, makasih, Bu.
Saya punya tugas khusus untuk kamu.
Kamu harus jaga perempuan ini baik-baik di kantor.
Akan jadi sekretaris kamu, Nara.
Tapi kenapa Nona harus jadi sekretaris saya?
Kenapa aku jadi sekretarisnya dia?
Kenapa kalian berdua jadi ngatur saya?
Saya ini istri yang punya perusahaan.
Kamu yang punya ide untuk kerja di kantor Jody, kan?
Ikutin saja apa perintah saya.
Jangan terlalu banyak melawan.
Saya tunggu kalian berdua di kantor.
Jangan kasih tahu Jody dulu soal ini.
Jadi selama ini Jody selalu diganggu sama Winona.
Betul juga kata Papa.
Dia harus dikasih pelajaran.
Jalan biar kapok.
Kamu itu lemah banget sih sama perempuan.
Terima kasih lho, Pak.
Kalau begitu saya masuk dulu ya, Pak.
Ya, baik, Pak. Permisi. Mari.
Pak Maman masih berhubungan?
Juga mantan majikan, Bu. Saya cuma merasa kasihan dan mau lihat.
Kok Pak Maman masih membela dia?
Pak Maman kerja sama saya.
Jadi mata-matanya Irwinsyah ya?
Bukan, bukan begitu, Bu.
Saya benar-benar sudah.
Nggak ada hubungan lagi dengan Irwin Syah.
Cuman rasa kasihan.
Nggak ada motif lain apa-apa, Bu.
Silahkan Ibu pecat saya.
Pak Maman memang betul-betul setia.
Irwin Syah memang kurang ajar.
Mecat orang sebaik ini.
Saya terlalu sensitif dan.
Mudah-mudahan Pak Maman juga.
Karena Jody kan berantem terus sama papanya.
Jody masuk penjara.
Pak Maman kan tahu.
Iya, hal itu.
Sudah saya dengar dari bapak tadi, Bu.
Seharusnya saya ambil mobil di rumah buat ibu.
Dan Bapak kan udah balik.
Tapi ibunya udah keburu keluar.
Buat ibu gimana?
Boleh, Pak Maman.
Tadinya saya mau keluarin Jody.
Dari sini, Pak Maman.
Mungkin betul juga apa kata papanya Jody.
Jody harus dikasih pelajaran.
Supaya dia kapok.
Kenapa aku jadi deg-degan kayak gini ya?
Dipandang sama Nara.
Kenapa sih dia nggak ngomel aja?
Kalau gini kan aku malah mati gaya.
Tara, kamu tuh apa?
Usulin ke ibunya Jody.
Kamu kerja di kantor ini? Hah?
Kamu udah gila apa?
Aku berada di antara kamu dan pacar kamu.
aku tuh juga
Nggak tahu.
Tadi tuh aku emosi.
Terus aku kelepasan.
Makanya aku tadi ngomong ngaco sama dia.
Aku mau kerja di kantornya Jody.
Supaya dia tuh bisa ngawasin aku.
Habisnya dia tuh curigaan terus sama aku.
Ini bukti kegilaan kamu, tau gak?
Aku kerja di kantor Jody juga.
Emangnya di kantor Jody cuma kamu apa?
Masih banyak yang lain.
Lagian aku juga nggak tahu kalau aku ditaruh deket-deket sama kamu.
Ini lepasin dong.
Tangan kamu ini nggak akan aku lepasin.
Aku mau rantai.
Aku ikat di tangan aku.
Biar kamu nggak bikin susah selamanya.
Jadi kamu mau aku ikut sama kamu terus ke mana-mana?
Seumur hidup kamu.
Kamu mau bikin Nara menderita seumur hidup ya?
Bukan kayak gitu.
Aku tadi barusan cuma lagi bercanda sama Nara.
Ayo kan Nara ya, kita bicara.
Ini Nona emang suka bercanda.
aku harus pergi ke kantor dulu ya
Aku mau tanya satu hal sama kamu.
Enggak lah, nggak mungkin aku suka sama Nara, nggak mungkin.
Nara kan culun kayak gitu, Kak. Aku gak suka cowok culun.
Kamu kan tahu aku. Lebih cocok tuh Nara sama kamu.
Sama-sama pinter, serius, cocok berdua.
Kalau gitu, stop jadiin Nara pembantu kamu.
Kenapa sih Nara selalu harus selesaiin masalah kamu?
Katanya, aku juga nggak tahu kenapa aku selalu nyusahin Nara, aku nggak tahu.
Makanya, mulai dari sekarang kamu jauhin Nara ya.
Aku nggak mau Nara pikir aku nggak bisa didik adik aku.
Papa masih di sel, Kak.
Katanya kakak temuin papa ya, aku lagi nggak bisa ketemu.
Kalau kamu terus begitu sama Nara, jangan salahkan aku kalau aku akan bikin kamu keluar dari rumahnya Nara.
Mana nih anak-anak yang lain?
Ada yang besuk bapaknya.
Sama sama mama saya, Om. Udah mulai nggak sayang sama anaknya.
Buktinya boro-boro dibebasin, dijenguk aja enggak.
Papa berantem sama dia ya?
Mau saya pukul dia?
Kamu ini apa-apaan sih? Sudah ngebohongin papa mentah-mentah.
Sekarang kamu mukul dia lagi.
Kamu tahu nggak dia? Dia itu calon adik ipar kamu.
Dan Jody tidak bersalah.